Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Tidak terasa, Lebaran tinggal menghitung hari.
Tradisi umat muslim di Indonesia adalah menggenapkan Ramadan.
Dengan mudik atau pulang kampung ke kampung halaman untuk bersilaturahmi.
Dengan keluarga dan juga handai taulan.
Nah, sudah selayaknya bagi kita para pemudik untuk mengambil contoh adab safar.
Dari panutan kita Rasulullah SAW.
Dan tentu saja kita berharap mudik tidak hanya sekedar tradisi saja.
Tapi juga mengundang keberkahan dan juga bernilai ibadah.
Nah pemirsa, insya Allah hari ini kita akan membahas tema yang
Sangat menarik terkait mudik berkah bernilai ibadah.
Bersama Gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Sehat hari ini ya Pak Kiai.
Kalau ngeliat ingat mudik sehat.
Saya juga jadi semangat karena saya juga mudik, Pak Kiai.
Masya Allah. Nanti kita bahas ya.
Supaya mudik nggak sekedar jadi perjalanan saja.
Tapi juga ada nilai ibadahnya.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan terkait tema ini,
Maupun tema yang lain, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai, bicara soal mudik kita bahas dulu nih ya.
Mudik ini kan memang tradisi kita ya.
Mudik itu tradisi dan budaya.
Tapi kalau kita bicara Rasulullah pun juga nggak mudik dulu.
Rasulullah tidak mudik.
Karena waktu itu kan tidak memungkinkan.
Untuk pulang ke kampung halaman Rasulullah.
Boleh jadi masih dikuasai oleh orang yang berbeda keyakinan dan memusuhi Nabi.
Bahwa semua aktivitas manusia.
Itu dalam agama.
Itu kan bergantung kepada niatnya.
Bahwa semua pekerjaan yang kita kerjakan.
Itu nanti nilainya dalam catatan Allah.
Itu bergantung kepada niatnya.
Maka mudik tradisi khas Indonesia.
Tidak ada di dunia ini orang bermacet-macetan.
Seperti kita mudik.
Kita masuk ke misalnya di jalan darat ke rest area.
Itu toko-toko kan seperti dirampok ya.
Habis karena begitu banyaknya orang.
Itu kita katakan apakah itu bisa bernilai ibadah?
Jawabannya pasti bisa.
Itu dibingkai dengan tujuan yang mulia.
Apa sih tujuan besar dari mudik?
Pasti orang tanya.
Orang dulu membahasakan mudik.
Kembali ke kampung halaman.
Mencintai kampung halaman itu.
Itu kan juga bagian dari ajaran agama.
Rasulullah ketika hijrah.
Itu kan mata.
Beliau itu tidak henti-henti melihat ke kota Mekah.
Rasul bahkan ketika meninggalkan Mekah itu mengatakan.
Engkau adalah kota yang sangat aku cintai.
Kalau bukan karena pendudukmu itu.
Ya, memusuhi saya.
Saya tidak akan meninggalkan kota Mekah.
Begitu Rasulullah sampai ke kota Madinah.
Nabi juga mengatakan.
Bainal Madinah. Ya Allah, tolong berikan kepada saya rasa cinta.
Sebagaimana dahulu saya mencintai Mekah.
Jadi orang yang merindukan kampung halaman.
Itu adalah sifat manusiawi.
Yang dibenarkan oleh agama.
Untuk apa sih dia pulang ke kampung halaman?
Jawaban pastinya adalah bersilaturahmi.
Silaturahmi itu kan sesuatu yang sangat dianjurkan oleh agama.
Yang pertama silaturahmi kepada orang tua.
Yang masih hidup.
Itu tanda birrul walidain.
Kemudian ada yang bersilaturahmi ke makam orang tua.
Ziarah kubur itu diperintahkan loh oleh agama.
Yang selanjutnya adalah.
Berziarah kubur itu kan bagian.
Dari bakti kita kepada orang tua.
Saya ini biasa berbakti kepada kedua orang tua saya.
Tapi sekarang orang tua saya sudah meninggal.
Apa saya masih punya kesempatan?
Banyak kata Nabi kesempatannya.
Mendoakan dari rumah bisa nggak?
Tapi pasti punya rasa yang berbeda.
Saya sering membawa anak saya ke kuburan kakek saya.
Kemudian saya bercerita kepada mereka.
Inilah asal usul kita.
Dari sini kita berada, dari sini kita berasal.
Bebelaban dan semuanya.
Itu mendapatkan hal yang luar biasa.
Kemudian mendoakan kakek, nenek.
Itu kan bagian dari bakti seorang anak.
Bersilaturahmi dengan handai tolan.
Bisa jadi saudara.
Bisa jadi teman.
Bisa jadi teman orang tua.
Bukankah ini juga bagian dari bakti kepada orang tua?
Dulu Sayyidina Abdullah ibni Umar itu.
Pernah di satu jalanan.
Bertemu dengan orang Badui.
Kulitnya hitam dan tidak mencerminkan.
Ini adalah orang penting.
Beliau turun dari kudanya.
Dan orang itu digendong naik ke atas kuda beliau.
Beliau turun dan menuntun kuda itu.
Sampai masuk ke satu perkampungan.
Dan orang itu sampai kepada tujuannya.
Murid-murid Sayyidina Abdullah bin Umar bertanya.
Orang yang tadi kau perlakukan.
Dengan mulia itu siapa?
Karena mereka merasa itu bukan guru.
Bukan orang penting lah.
Kata Abdullah bin Umar.
Mengapa saya begitu hormat kepada orang tua tadi?
Bukan orang tadi.
Bapaknya orang ini karena.
Li Umar adalah sahabat Umar bin Khattab.
Karena ayah saya bersahabat dengan bapaknya.
Maka saya harus bersahabat dengan anaknya.
Nah, ini ketika kemudian mudik.
Diartikan seperti ini.
Ini luar biasa kan.
Itu bukan saja berbagi sedekah.
Tapi juga menggerakkan roda ekonomi.
Sehingga pedagang di kampung punya penghasilan lebih.
Kayak tukang bakso.
Ke kampung ibu saya.
Itu kalau kami semua pulang sekeluarga.
Karena begitu banyaknya yang beli.
Kalau bapak sekeluarga pulang.
Kenapa? Saya nggak capek-capek dorong.
Asal saya sudah tek tek tek habis sholat terawih.
Atau malam hari setelah jam 8 malam.
Makan semua orang.
Itu kan juga bagian dari sesuatu yang mendatangkan pahala.
Karena tukang bakso ini.
Pasti menunggu saya di Lebaran kali ini.
Kapan Pak Faiz pulang ya?
Ketiga, mudik dan pulang kampung.
Diisi dengan kegiatan seperti itu.
Kemudian diniati dengan.
Niatan yang seperti itu.
Maka mudik tadi pasti bernilai ibadah.
Pak Kiai, ini menarik ya.
Tapi sebelum sampai ke kampung halaman.
Selama perjalanan kan juga ada hal-hal yang sebenarnya kita bisa banyak belajar juga.
Yang juga kita bisa dapat pahala.
Perjalanannya begitu ya.
Apa saja yang kemudian dicontohkan Rasul?
Pertama, memilih waktu yang tepat.
Untuk melakukan perjalanan.
Ada orang yang bukan saja Lebaran mau di kampung.
Tapi mulai puasa.
Dia pas dapat cutinya.
Misalnya sudah 10 hari terakhir.
Hari terakhir itu ada malam yang istimewa.
Apakah dia bisa melaksanakan itu dengan baik atau tidak?
Kalau tidak bisa, misalnya.
Kalau pulang kampung itu yang tanggal genap.
Nggak bisa berdiri kan duduk.
Tidak bisa duduk berbaring.
Oke, saya tetap harus pulang pada 10 hari terakhir bulan Ramadan.
Carilah yang malam-malam apa ini.
Sehingga ketiga malam ganjil dalam kondisi yang baik.
Kalau seandainya itu bertepatan dengan malam ganjil.
Di kereta api.
Orang kalau sekarang sambil jalan.
Pasti di telinganya ada sesuatu yang menempel.
Headset. Sepanjang perjalanan.
Jalanan dan melihat itu.
Oke, nanti begitu malam ganjil.
Bisa nggak itunya dilepas?
Kemudian dia berzikir di kereta api.
Sambil mengatakan, ya Allah.
Saya melakukan safar untuk bertemu.
Dengan kedua orang tua saya.
Orang tua saya itu hiburannya.
Sekarang ya Allah ngelihat cucu.
Semuanya kehadapan orang tua saya.
Maka untuk sampai ke sana.
Saya perlu naik kapal laut.
Kan tidak semua orang bisa mampu.
Beli tiket pesawat.
Tidak semua orang ada jalan tol Trans Jawa.
Kami di laut ya Allah.
Tentu beribadah tidak senikmat.
Ada di rumah.
Tapi niatan saya safar itu untuk.
Menggembirakan kedua orang tua saya bertemu dengan.
Cucu-cucu berkumpul dalam kehangatan keluarga.
Baca satu malam.
Itu juga di antara.
Resep supaya kita.
Tidak kehilangan momentum.
Lailatul Qadar, tetapi juga.
Tetap bisa pulang sesuai dengan.
Ketersediaan tiket yang.
Bisa kita dapatkan justru di malam ganjil.
Itu yang pertama. Jadi yang paling utama.
Itu adalah memilih.
Waktu untuk melakukan safar.
Yang kedua tentu persiapannya kan.
Persiapan safar itu.
Misalnya membutuhkan pakaian.
Karena nanti di rest area mungkin.
Yang perempuan tidak tersedia.
Mukena dalam jumlah yang cukup.
Atau boleh jadi masjidnya.
Juga nggak cukup.
Apa salahnya bawa sajadah.
Nanti saya sholat menggelar di samping mobil.
Kalau misalnya nanti di rest area.
Itu padat sekali.
Tapi saya masih punya uang yang cukup.
Dan ada bagasi yang.
Memungkinkan untuk membawa air mineral.
Saya wudhu pakai air mineral.
Tapi saya uangnya masih pantas lah.
Untuk berwudhu dengan menggunakan air mineral.
Kalau misalnya pada satu masa.
Khawatir air mineral juga.
Tidak tersedia karena begitu banyaknya orang.
Maka menyiapkan debu.
Untuk melakukan tayamum. Ya.
Cara yang seharusnya diingat.
Buat orang yang akan melakukan safar.
Kemudian buat kepala rumah tangga.
Dia kan punya tanggung jawab.
Terhadap anak istrinya.
Ya, menyiapkan apa-apa yang dibutuhkan dalam safar.
Rasulullah itu kalau melakukan safar.
Itu selalu mengecek.
Dan meneliti perbekalan.
Padahal kalau Nabi mau delivery.
Kan GoFood dari surga.
Tapi Rasulullah tetap mengatakan.
Mana kendaraan yang dipilih.
Untuk melakukan perjalanan.
Jadi kita juga punya seperti itu.
Prepare yang baik. Kepala rumah tangga mengecek mobilnya.
Dan seperti itu.
Dengan tujuan, oh iya ini bannya tipis.
Ini keluar uang lagi.
Tapi niatkan ban yang saya beli ini.
Untuk mengembirakan orang tua saya.
Melihat saya dan anak cucunya.
Itu contoh banyak lah kalau kita detailkan.
Itu semua yang kita lakukan dalam perjalanan.
Itu semua bernilai ibadah.
Bisa bernilai ibadah.
Setelah jeda berikut, pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apakah kalau kita hendak mudik.
Itu diperbolehkan untuk membatalkan puasa.
Kita mau berangkat pagi-pagi.
Itu kita harus sarapan terlebih dahulu.
Ataukah karena kita sudah memiliki
Rencana untuk mudik.
Itu diperbolehkan untuk tidak ikut berpuasa.
Dalam hal ini.
Tidak mengucapkan niat dan juga tidak ikut sahur.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pertanyaan dari Mbak Zulfa.
Pak Kiai segmen kedua ini.
Itu juga jadi mungkin jadi banyak pertanyaan juga bagi orang lain.
Yang pertama diluruskan dulu ya.
Apakah mudik boleh membatalkan puasa?
Itu tergantung jaraknya.
Saya rumah di Jakarta.
di jakarta misalnya
Terus mudiknya ke Cibubur.
Ya itu kan tidak boleh membatalkan puasa.
Walaupun saya katakan ke mana?
Saya sedang mudik ke Depok.
Saya tinggal di Jakarta, di Bogor.
Itu tidak boleh bukan karena mudiknya kan.
Karena syarat untuk melakukan.
Keringanan tidak berpuasa itu.
Kan harus ada jarak tertentu.
Katakan kita ambil yang moderat itu.
Sekitar 80 sampai 85.
Tetapi kemudian pertanyaannya.
Ini yang sering terjadi.
Kalau saya sudah mau melakukan safar.
Katakan perjalanan cukup jauh.
Misalnya ke Surabaya.
Menempuh jalan darat.
Saya sudah bisa memastikan bahwa saya memang.
Tidak mampu untuk berpuasa.
Atau memang sedari awal niat rukhsah kan.
Musafir itu mampu tidak mampu.
Boleh kan nggak puasa?
Karena bukan soal mampu atau tidak mampu.
Tapi memang safar itu yang.
Membolehkan orang tidak berpuasa.
Maka pertanyaan selanjutnya.
Apakah kemudian meninggalkan sahur?
Kalau dia bisa tetap melakukan sahur.
Karena hadis Nabi mengatakan.
Ada yang membaca fa'inna fis suhur.
Baca dua tuh.
Kalau suhur itu makanannya.
Kalau sahur itu aktivitas melakukan makannya.
Itu mendatangkan barokah.
Jadi makanan sahur itu mendatangkan keberkahan. Aktivitasnya.
Aktivitasnya juga mendatangkan barokah.
Kalau merasa mampu dan tidak mengganggu.
Apa pun, sekalian bangun subuh kan.
Ya, ikut saja sahur.
Itu yang pertama.
Kemudian perkara sarapan.
Sebetulnya sarapan yang dilakukan itu untuk apa?
Ini kan kita harus menjawab secara detail.
Dan fikih itu.
Berhadapan dengan realita.
Saya ketika melakukan.
Nggak sarapan bisa kok.
Nanti makan siang.
Selama di perjalanan cukup nyemil.
Biskuit kecil atau minum air.
Saya tidak kemudian.
Maka saat itu yang pasti.
Sebelum saya keluar dari rumah.
Saya tidak boleh melakukan sarapan.
Karena saya punya kemampuan untuk itu.
Tapi ada orang yang punya penyakit lambung.
Yang kalau dia tidak makan.
Dalam rentang waktu yang panjang.
Itu mengakibatkan dia sakit.
Dan ada kesulitan ketika dia sakit.
Sementara dia pulang itu.
Sudah H-3 Lebaran.
Yang kita tahu padatnya kendaraan luar biasa.
Mencari rumah makan juga tidak mudah.
Maka ketika dia khawatir untuk itu.
Mulai dari rumah.
Karena dia tahu bahwa nanti dia tidak mungkin untuk melakukan itu.
Tapi bagi orang yang mampu.
Itu tidak boleh dilakukan.
Saya juga dulu ketika anak-anak masih kecil.
Saya biasa membiasakan gitu.
Sayanya tidak makan.
Tapi anak-anak bahkan yang belum baligh.
Saya suruh sarapan kan. Karena.
Belum tentu bisa mampir.
Tapi saya dengan istri saya kan tetap berpuasa.
Nah, itu yang harus menjadi.
Kemudian bicara lagi.
Tentang niat puasa.
Ya udah nggak usah niat aja sekalian.
Tetap diniatkan puasa.
Kalau misalnya orang yang kayak tadi kan.
Dia masih bisa menahan.
Nggak sarapan nggak apa-apa.
Maka dia punya kesempatan kan untuk tetap berpuasa sampai jam.
Soal nanti jam 10 dia bertemu dengan rumah makan.
Dan dia tahu perjalanan masih panjang.
Dan dia tidak mau membatalkan, dia mau membatalkan puasanya.
Kan itu sah-sah saja.
Jadi tidak kemudian.
Oh, saya mau langsung tidak niat puasa.
Nggak kayak gitu.
Ini yang perlu diperhatikan.
Jadi intinya sebenarnya nggak apa-apa juga.
Niat sambil sahur sekalian Pak Kiai.
Nanti kalau di tengah jalan memang ada hal hal yang membuat kita tidak bisa melanjutkan puasa.
Atau sahurnya diniatkan sebagai sarapan.
Nanti tinggal makan siang.
Jadi ada orang sahur tapi makan siang.
Sebenarnya ya kan jadi rugi Pak Kiai.
Mendingan kan niat puasa aja sekalian.
Kalau nanti batal karena emang kondisi-kondisi tertentu.
Insya Allah kita sudah dapat pahalanya kan.
Walaupun batalnya kita sudah kita yakini.
Nanti jam 12 saya pasti makan.
Kalaupun misalnya saya mampu tapi nanti saya jadi lemes.
Sementara saya harus nyupir.
Yang laki. Atau yang perempuan mungkin masih punya anak kecil.
Saya harus repot begini.
Dia pasti batal misalnya.
Tapi dia kan tetap punya pahala.
Dalam rentang waktu itu. Gitu.
Duhur sama asar. Duhur sama asar.
Tapi dalam kondisi ya mungkin itu tadi sudah mepet.
Idul Fitri sehingga.
Kondisi jalanan mungkin luar biasa macet gitu.
Nah, saya suka bingung nih kadang-kadang.
Saya boleh nggak sholat?
Apa namanya, jamak, qashar gitu misalnya.
Tapi di rumah.
Jamak takdim di rumah atau sebaliknya.
Saya menggapai dua waktu sholat.
Boleh nggak saya sholatnya setelah sampai di tujuan?
Iya, gitu. Itu sama kan ya? Nah.
Ini para pemirsa.
Ini memang aturan fikihnya tidak menjawab itu.
Dalam literatur fikih yang ada.
Dan di masa Rasulullah, tingkat kesulitan orang.
Dalam bulan Safar.
Mengatakan orang itu melakukan jamak dan kosor.
Itu kalau sudah memulai safar.
Jadi kalau kita misalnya dari studi CNN nih di Mampang.
Kapan saya boleh memulai jamak?
Ya katakan di rest area di Bekasi.
Tapi nggak boleh melakukan itu di sini.
Karena status saya kan masih mukim.
Sama ketika nanti saya sampai dari daerah.
Begitu saya sampai di rumah saya.
Kan sudah tidak disebut musafir.
Fikih itu harus berani menjawab tantangan zaman.
dan itu adalah
tentang kemampuan kita
Bukan sekedar kita.
Memaksa orang untuk ikut.
Tetapi aturan fikih juga harus mengikuti.
Tapi realita yang dihadapi.
Apalagi sekarang kan ada radio.
Ada televisi yang meliput mudik.
Di jalanan itu macetnya luar biasa.
Saya tahu masjid yang tersedia.
Saya tahu untuk berwudhu itu sangat sulit.
Dilakukan. Maka.
Dulu guru saya, kalau sudah.
Bisa memastikan seperti itu.
Dia melakukan jamak takdim di rumah.
Dan pada saat yang sama.
Dia juga melakukan jamak takhir.
Di tempat tujuan rumahnya.
Saat arus balik.
Kalau sampai di rumah nenek nggak apa-apa.
Karena kan itu bukan rumah saya.
Itu bukan daerah saya.
Itu sebetulnya berdasarkan apa?
Ada kesulitan, di situ harus dibuka pintu kemudahan.
Nah, kecuali misalnya nih ya, saya bisa melakukan sholat itu dengan baik di tempat yang tidak terlalu berkerumun.
Misalnya saya naik pesawat, saya tahu laporan dari bandara masih normal.
Artinya saya menjamak sholat itu di masjid bandara.
Kenapa saya harus di sana?
Karena masjid atau musolanya di bandara itu cukup banyak kan.
Hampir di setiap gate itu ada tempat untuk sholat misalnya.
Tapi ketika yang konteks yang seperti tadi menjadi sulit.
Itu rasanya untuk sekarang saya mengikuti pandangan yang membolehkan jamak takdim di rumah.
Dan jamak takhir setelah sampai pada tempat tujuan.
Nah, Pak Kiai, misalnya gini, saya mudik nih ke kampung halaman saya di Jawa Timur, di Kota Ponorogo.
Ya, oke. Butuh berapa jam dari Jakarta?
Waduh, itu sih kira-kira 10 sampai 12 jam.
Biasanya tuh kan karena kita misalnya kita di rumah mudik nih seminggu bisa jadi begitu ya.
Mungkin 3 hari, 4 hari gitu.
Ada batasan waktu nggak kapan kita boleh?
Oh iya, masa jamak.
iya menjama saat itu masih
Hanya pada 3 hari dan 3 paket sholat.
Jadi sampai di Ponorogo misalnya maghrib.
Maka maghrib besok masih boleh.
Maghrib besoknya lagi boleh.
Maghrib besoknya itu adalah terakhir.
Hari dihitung dari paket sholatnya.
Bukan 3 hari masuk kapannya.
Jadi saya masuk ke Ponorogo itu, sholat pertama apa yang saya lakukan di sana?
Ya berarti 3 hari lagi ya zuhurnya habis.
Jadi ketiga terakhir itu duhur dijamak dengan asar.
Tapi maghrib isanya sudah nggak boleh lagi.
Karena sudah.
3 hari. Sudah.
Jadi batasannya 3 hari berdasarkan waktu kita.
Waktu kita sampai.
masya allah ini ilmu sekali
jangan keasikan gitu
Jangan keasikan gitu.
Iya.
Ada orang yang seperti itu.
Tapi pendapat yang lazim dalam mazhab Imam Syafi'i yang banyak diamalkan itu dibatasi pada 3 hari 3 malam.
Cara menghitungnya adalah awal waktu sholat yang kita kerjakan di tempat di mana kita ada.
Itu dihitung sampai tiga paket kan.
Jadi kalau duhur saya mulai jamak takdim di rumah ibu saya misalnya di Malang.
Atau di rumah ayah saya di Madura misalnya.
Maka setelah itu saya hitung nih.
Berarti duhur di hari ketiga itu adalah terakhir.
Saya boleh menjamak sholat.
Setelah itu tidak boleh.
Jadi sebenarnya ya sudah ya, dengan ruksoh-ruksoh yang sudah diberikan kepada kita, kita boleh ambil sebenarnya Pak Kiai ya.
Rukhsah itu dikerjakan tidak mengurangi kehormatan orang.
Bahkan di dalam hadis itu Allah mengatakan ridho banget sama orang yang mengambil rukhsah.
Kemudian dia mengungkapkan rasa syukur kepada Allah.
Dan tercela dalam agama ketika dia
Mengambil hukum azimah.
Azimah itu hukum asal.
Sholat duhur 4 rokaat itu namanya azimah.
Sholat duhur dua rokaat itu namanya rukhsoh.
Jadi ini harus dipahami juga nih dalam konteks misalnya puasa.
Perempuan yang karena haid tidak puasa, itu tidak mengurangi pahala dia kepada Allah.
Karena memang ketika haid dia tidak boleh.
Nah, sementara saya kalau sakit, nggak puasa itu ngambil rukhsah.
Jadi logika itu harus selalu diingat.
Jadi ketika kita mengerjakan azimah tapi mengeluh.
Ih, capek-capek gini harus puasa lagi.
Dia seolah mencela Allah.
Nah, itu.
Itu jauh lebih berbahaya.
Dan itu berbahaya sekali dalam agama.
Ketimbang alhamdulillah ya, betapa sayangnya Allah.
Kita safar boleh nggak puasa?
Sholat yang empat boleh dijadikan dua.
Bahkan waktu sholatnya digabungkan.
Nah, itu kan sedang bersyukur.
Itu ketika kita menunjukkan nikmat Allah.
Ketika kita tidak puasa minum.
Itu kan bahasa tubuh bersyukur kepada Allah.
Pemirsa jangan ke mana.
jangan kemana mana kami masih akan kembali setelah yang satu ini
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode Mudik Berkah Bernilai Ibadah. Pak Kiai, biasanya nih, ini juga tradisi sih sebenarnya.
Kalau kita mau pulang kampung.
Tuker uang baru.
Itu sebenarnya tradisi yang baik juga kan.
Dalam artian gini loh Mila.
Ini kan agama itu dibangun.
Dengan logika yang sama.
Dia tidak boleh menghukumi A di sini.
Dan menghakimi B di sana.
Itu disuruh pakai baju yang apa?
Kan begitu logikanya.
Nah, maka pada saat yang sama.
Sedekah itu juga kan bagian dari ajaran agama.
Kalau Anda bersedekah.
Sedekahkanlah yang paling baik kan.
Dan itu yang dikerjakan Rasulullah.
Rasulullah itu mengatakan gini loh.
Sebagus-bagusnya kalian itu.
Nabi pernah berhutang unta.
Untanya Nabi pinjam dari saya.
Butuh unta nih untuk saya sembelih.
Disembelih sama Nabi.
Dimakan dagingnya, dibagi-bagikan.
Begitu Nabi janji bayar.
Itu dibayar dengan unta yang lebih besar.
Kata sahabat, Nabi kan dulu pinjamnya nggak sebesar itu.
Kan kalau saya membayar ini dengan ungkapan terima kasih.
Itu kan menjadi kebaikan.
Bahwa ketika kita membagi angpao.
Ini tradisi ya.
Kan sebelum sampai ke tangan saudara kita.
Itu sudah sampai kepada Allah kan?
Nah, ketiga niatannya adalah.
Ini memberi yang terbaik.
Menggembirakan hati orang.
Anak kecil itu kan beda kan.
Dikasih uang yang lusuh dengan yang baru.
Yang baru semangat dia.
Menggembirakan hati orang itu kan.
Gambaran dalam hadis.
Itu termasuk satu amalan.
Yang mendatangkan pahala besar.
Setelah Anda mengerjakan kewajiban kepada Allah.
Memasukkan kegembiraan ke hati.
Orang lain.
Menukarkan uang itu juga bagian.
Dari tradisi yang baik.
Asal niatannya juga.
Ini jadi pertanyaan tambahan.
Ketemu sama reunian lah ya.
Sama teman-teman misalnya.
Nah, biasanya nih.
Yang suka kita tidak sadari.
Itu jadi ajang.
Buat kita untuk saling menunjukkan.
Itu kan bisa jadi.
Dilema juga ya.
Itu adalah sesuatu yang negatif.
Negatif. Nah, itu yang
Tapi tadi baliknya seperti tadi Mila.
Jadi kalau kita ingin membangkitkan semangat orang.
Ada orang di desa dulu.
Gak mungkin jadi orang hebat.
Tiba-tiba jadi orang hebat.
Jadi pengusaha kaya atau apa pun.
Dia kemudian tidak ada niatan riya.
Tapi sekedar menceritakan apa adanya dirinya.
Ya perhiasannya, ya bajunya kelihatan bermerek kan.
Tapi ingin memberi inspirasi kepada temannya.
Ayo loh, kalau kamu pun gak bisa bekerja.
Tapi anakmu nanti harus bisa seperti saya.
Itu juga kan menginspirasi.
Nah, kuncinya tadi.
Kalau tiba-tiba ada dalam rasa di hati itu ingin membanggakan diri.
Tapi tidak kemudian setiap reuni dan menceritakan kisah sukses itu.
Menjadi sesuatu yang negatif.
Karena boleh jadi menjadi sesuatu yang positif kan.
Bisa jadi saya punya kolega.
Kemudian saat pulang saya kan bisa bercerita.
Nah, kamu tahu nggak teman bapak tadi itu?
Dulu waktu sekolah miskinnya kebangetan.
Sekarang jadi profesor.
Oke, jadi memberikan harapan juga ya. Harapan juga.
Dan itu juga sesuatu yang mendatangkan pahala kan.
Ketika dia bisa menjadi inspirasi buat orang lain.
Nah, yang salah itu.
Kalau kemudian semuanya diartikulasikan dalam bentuk materi.
Sehingga ada orang yang tidak berani pulang kampung.
Ketika dia tidak sukses secara materi.
Karena biasanya nanti semuanya akan pamer harta ketika reunian.
Jadi jangan semuanya diukur dengan kacamata materi. Iya.
Iya, dan tidak semua yang kita punya harus kita tunjukkan.
Kan gitu. Kita harus membaca kondisi, melihat dan menjaga perasaan orang lain saat kita mudik.
Itu tadi kuncinya. Rasa-rasanya saya setuju, Pak Kiai.
Jadi menjaga perasaan juga mungkin tetangga kita atau kerabat kita ya.
Boleh jadi nanti seiring dengan waktu.
Mila jadi nenek, saya juga jadi kakek.
Jangan kemudian membedakan anak anak yang sukses dan anak anak yang tidak sukses.
Dari aspek materi.
Tapi ketika semuanya berkumpul.
Kemudian secara fakta ada yang Allah berikan lebih dari yang lain.
Itu harus kita dorong, ini loh inspirasi.
Kan sebetulnya lahir dari rahim yang sama.
Bapak ibu didik dengan fasilitas yang sama.
Tapi sekarang lihat kakakmu.
Itu menjadi inspirasi.
Tapi jangan kemudian kalau yang uangnya banyak dapat spesialis kamar di rumah nenek.
Itu kan kemudian nanti justru mengganggu nilai silaturahmi.
Masya Allah, ini penuh ilmu, isinya daging semua Pak Kiai hari ini.
Masya Allah, terima kasih banyak atas ilmunya. Semoga bermanfaat.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas hari ini bisa menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.